Kado istimewa lagi di pemerintahan Presiden Jokowi, Indonesia kembali meraih prestasi dalam peringkat kemudahan berusaha yang baru saja dirilis oleh Bank Dunia, World Bank.
Dalam laporan terbarunya, peringkat Indonesia dalam Ease of Doing Business ataupun EODB mengalami kenaikan 19 peringkat pada tahun 2019.
Dalam Doing Business 2018 yang diterbitkan Bank Dunia, peringkat Indonesia naik dari posisi 91 pada tahun sebelumnya ke posisi 7.
Peringkat ini lebih tinggi dibandingkan dengan Tiongkok yang berada pada posisi 78 serta India yang berada di posisi 100.
Laporan tersebut menganggap Indonesia sebagai top 10 reformer ataupun juga di antara 10 negara terbaik di dunia yang paling melakukan reformasi kemudahan berusaha selama 15 tahun terakhir.
Bank Dunia membuat peringkat ini berdasarkan berbagai indikator pencapaian pemerintah dalam memperbaiki regulasi iklim usaha dan investasi di negaranya masing-masing.